Sebenarnya kita cuma pakai futsalnya sebagai alat.
Anak yang berbakat dalam bidang olahraga itu nggak hanya dari kalangan tertentu.
Ada kalanya dari kalangan yang kita nggak memperkirakan.
Sebetulnya punya kemampuan dari Allah sudah terberi, tapi nggak terasah.
Ya lumayan susah sih.
Tentunya tidak mudah bagi anak-anak ini untuk tumbuh dan berkembang di kondisi yang sulit seperti di Rusun Marunda ini.
Sekarang kami akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana olahraga digunakan untuk membangun kesejahteraan secara lahir dan batin untuk masyarakat di sekitarnya.
Dari titik nol.
Trauma kolektif yang menghinggapi.
Serta situasi ekonomi yang sulit.
Tentunya menjadi salah satu faktor penghambat.
Perkembangan mental anak-anak di Rusun Marunda.
Banyak di antara anak-anak ini yang kerap sakit.
Akibat tekanan mental yang mereka alami.
Yang kedua juga kemarin kita juga sempat ngobrol.
Dia pun bilang penyakit di Marunda.
Atau 97% aku lupa.
Dia bilang kalau penyakitnya tuh sumbernya satu, mental.
Dari mental kena di maag.
Abis maag kena di sakit kepala.
Dan itu banyak banget terjadi di Rusun Marunda ini.
Karen Hillary merupakan pelatih kepala.
Sekolah futsal yang memulai kegiatannya.
Sekolah futsal ini didirikan atas inisiasi warga.
Dan difasilitasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang bekerja sama dengan Yayasan MIK Nusantara.
Karen sendiri bergabung dengan MFC pada tahun 2016.
Sebagai pelatih paruh waktu.
Namun sejak 2018.
Ia melatih anak-anak rusun Marunda secara penuh.
Karen sendiri merupakan mantan pemain Liga Futsal Profesional.
Wanita Indonesia yang sempat bermain untuk klub Cosmere UNJ, Wijaya Sentosa, dan Muara Enim. Mix.
Dusun Marunda untuk dapat tumbuh berkembang menjadi pribadi yang lebih baik. Berbeda dengan sekolah futsal pada umumnya, murid-murid MFC lebih menekankan pada pembangunan karakter anak-anak muridnya. Sebenarnya kita cuma pakai futsalnya sebagai alat.
Menjalin pertemanan sama mereka.
Jadi kan usia-usia remaja emang mereka lebih dengar teman.
Daripada orang tua sebenarnya kan.
Dan kita itu pakai kondisi anak-anak.
Saat mereka tahu kayak, oh pelatihnya tuh teman kita nih.
Mereka udah mau membaur sama kita. Nah,
Kita baru ngajarin mereka tuh hal-hal yang positif lah.
Di rumah, di sekolah, gimana kesabaran bisa ada di rumah, ada di sekolah, gimana kerjasama juga bisa dilakuin di rumah atau di sekolah.
Gimana kalau segala hal positif yang kita ajarin gak cuma ada di lapangan doang, tapi mereka terapin di sekolah dan di rumah.
Dan kalau mereka pulang, mereka bisa ngubah orang tua, mereka juga bisa ngubah teman-teman yang di sekolah.
Aku rasa kayak lingkungan ini juga akan bisa berubah. Makanya dimulai dari mereka dulu.
Karena kalau kita mau ubah orang tua kan udah nggak mungkin, ya kan? Yang paling penting adalah di anak-anaknya ini.
Kalau mereka kita buat satu budaya yang baru, satu lingkungan pasti akan berubah.
Dan itu emang butuh waktu jangka panjang nggak.
Ada sekitar 600 anak di Rusun Marunda yang turut aktif berlatih di sekolah futsal MFC ini.
Mereka dibagi ke dalam kelompok umur yang berbeda-beda.
Latihan terbagi ke dalam kelompok U10 Putra, U13 Putra, U16 Putra, kategori putra umum, dan kategori putri.
Selain itu, secara berkala akan dipromosikan pelatih-pelatih baru dari kalangan murid remaja.
Mereka akan digembleng hingga menjadi seorang pelatih.
Selama kurang lebih satu tahun.
Para pelatih ini akan memulai latihan dengan menjadi staf, kemudian berlanjut menjadi asisten pelatih dan pelatih.
Untuk mengelola MFC sehari-hari, ada 10 orang remaja yang telah dipromosikan menjadi pelatih.
Satu orang pelatih kepala paruh waktu, satu pelatih kepala full time, dan dua orang pemerhati dari Yayasan MIK Nusantara.
Salah satu pelatih remaja tersebut adalah Pranoto.
Baginya, membangun karakter anak-anak justru juga turut membuat dirinya berkembang menjadi pribadi yang lebih baik.
Pertama ya emang beban tersendiri, apalagi kan Marunda ini ruang lingkupnya kecil nih.
Karena setiap kita keluar pun banyak anak-anak didik kita yang melihat kita gitu.
Jadi saya juga harus jaga sikap terhadap anak-anak, kayak jaga nama saya untuk.
Biar anak-anak itu mencontohkan yang lebih baik gitu.
Kayak seperti tanggung jawab saya, terus melakukan hal-hal yang baik di luar maupun di lapangan gitu.
Anak-anak yang ikut berlatih di MFC pun seperti menemukan motivasi baru.
Setelah mengikuti latihan-latihan yang diberikan,

Mereka menjadi berani untuk memiliki cita-cita yang tinggi.
Saya paling suka banget tentang ketujuan.
Karena tujuan saya mencita-cita jadi pemain sepak bola.
Masih ingat, ada tanggung jawab.
Tanggung jawab di rumah seperti membantu orang tua.
Dan saya paling saya sukain tujuan.
Karena saya ingin mencapai cita-cita pemain sepak bola.
ini pemain sepak bola
Main sepak bola.
Mimpi dan cita-cita ini yang coba terus dibangun dan dijaga oleh mereka semua yang terlibat dalam MFC.
Dulu saya orangnya juga bukan orang yang welcome sama orang baru.
Jadi agak susah untuk adaptasi.
Terus juga kaget karena kan kalau di sini naik turun tangga terus.
Kalau di sana kan langsung ke rumah, langsung ke rumah gitu.
Jadi kalau mau ke rumah sekarang harus naik tangga dulu ke lantai 3 lumayan.
Salah satu murid yang menonjol talentanya adalah Tantia Caroline atau lebih akrab disapa Olin.
Olin saat ini sedang mengikuti seleksi untuk timnas U17 Putri.
Sudah beberapa kali Olin mengikuti sesi latihan seleksi yang digelar Timnas U17 Putri.
Saat ditemui, seleksi sedang diliburkan dan baru akan dilanjutkan kembali pada bulan Januari.
Meski harus menempuh jarak yang cukup jauh untuk menuju tempat seleksi.
Olin mengaku senang sekaligus tertantang ketika mengikuti proses seleksi timnas U17.
Berkat tempaan di MFC yang fokus pada pembentukan karakter para murid,
Olin pun berkembang menjadi seseorang yang jauh lebih percaya diri.
Ya lumayan susah sih, butuh perjuangan, kerja keras, terus nggak boleh nyerah.
Banyak sih. Lebih bergaul, dulu saya juga nggak suka bergaul.
Terus jarang membuang sampah, hormati orang tua.
Ayah Olin, Bastanta Henry Ginting merasa bangga.
Anaknya dipanggil mengikuti seleksi timnas U17 Putri.
Ia pun mendukung penuh apabila Olin berencana menjadi pemain sepak bola profesional.
Jadi waktu itu proses itu pelatihnya datang ke rumah, memberitahu.
Saya bilang ya saya sebagai orang tua ya merasa senang kan.
Nah, terus saya bilang, terus gimana, Bu?
Ya pokoknya kalau Bapak bersedia ya kita dorong.
Karena biar bagaimanapun harus persetujuan dari orang tua gitu kan.
Jadi dia ada rencana ke sana itu memang sepertinya kayaknya bisa sih kalau saya lihat.
Ada prospek ke depannya kalau lihat dia mainnya itu kayaknya memang iya.
Meski hanya memiliki waktu yang sangat terbatas karena kesibukannya sebagai supir angkutan umum.
Ginting tetap sering meluangkan waktu mengawal mimpi putrinya dengan mengantar Olin ke tempat seleksi.
Sekarang-sekarang ini iya.
Karena kemungkinan terkadang pelatihnya sibuk.
Kayak gitu kan?
Oh, saya sebagai orang tua siap dong, harus siap.
Karena dari awal saya sudah bilang, saya akan siap dukung gitu kan.
Nah, jadi.
Kalau pelatihnya tidak sempat mengantar latihan ya saya ngantar gitu.
Lain lagi dengan Naura, yang baru tahun ini memulai pendidikan di perguruan tinggi jurusan teknik sipil.
Naura pindah ke Rusun Marunda sejak lapak milik ayahnya di kawasan Muara Baru menjadi sasaran penggusuran.
Naura bergabung dengan MFC di usia yang sangat belia.
Ketika itu Naura masih di bangku sekolah.

Latihan-latihan yang diberikan di MFC begitu berkesan bagi Naura.
Ia yang sebelumnya merupakan seseorang dengan pribadi yang tertutup.
Kini menjadi merasa lebih nyaman berinteraksi dengan orang lain.
Dulu saya orangnya juga bukan orang yang welcome sama orang baru.
Jadi agak susah untuk adaptasi.
Terus juga kaget.
Karena kan kalau di sini naik turun tangga terus.
Kalau di sana kan langsung ke rumah, langsung ke rumah gitu.
Jadi kalau mau ke rumah sekarang harus naik tangga dulu ke lantai 3 lumayan.
Seiring dengan meningkatnya kepercayaan dirinya,
Naura menjadi aktif mengikuti berbagai macam organisasi.
Baik di sekolah maupun di lingkungan sekitar.
Karena kepiawaiannya berorganisasi,
Naura pun dipromosikan untuk menjadi bagian dari pelatih MFC.

Ia dinilai sosok yang tepat untuk berperan sebagai pelatih.
Meski tak bercita-cita melanjutkan karir sebagai pelatih futsal profesional.
Gadis yang juga aktif sebagai remaja masjid ini berharap.
Bukan hanya Olin saja yang mendapatkan kesempatan seleksi untuk timnas di masa depan.
Kalau buat diri saya sendiri mungkin ini sih Kak, lebih.
Dengan adanya MFC ini saya pengen diri saya tuh lebih tanggung jawab.
Jadi kayak kalau misalnya ada dikasih tugas atau apa pun,
Nggak bertele-tele ngerjainnya.
Maksudnya langsung dikerjain, nggak harus nunggu waktu yang mepet baru dikerjain gitu.
Nah, kalau untuk MFC-nya sendiri,
Saya pengen bukan hanya satu atau dua orang doang.
Tapi kalau bisa.

Kayak yang kalau tahu sekarang ada yang mau ikut untuk timnas gitu.
Saya pengen bukan dia doang atau yang lain doang.
Pokoknya semua anak MFC saya pengen biar bisa jadi pemain timnas sih gitu.
Karena kalau lihat dari apa sih namanya lingkungan.
Kurang mendukung untuk mereka jadi timnas.
Tapi potensi mereka sih sangat besar kalau dilihat.

Ibunda Naura pun merasa senang.
Anaknya begitu aktif mengikuti kegiatan-kegiatan yang ia nilai positif.
Wijianti hanya berpesan.
Agar putri satu-satunya ini mengutamakan pendidikannya di perguruan tinggi.
Sebagai bekal untuk mengarungi kehidupan.
Ya mudah.
Mudah-mudahan anaknya tambah aktif lagi.

Bisa sukses ke depannya, kuliahnya nggak terganggu sama kegiatan yang selama ini.
Soalnya kuliahnya kan baru masuk ya, baru semester 1 juga.
Menurut psikolog anak Rusmini, di tempat yang paling sulit pun akan selalu ada anak-anak yang bertalenta.
Hanya saja, di situlah pelatih memainkan peran krusial untuk membantu perkembangan anak-anak ini.
Jadi menurut saya anak yang berbakat dalam bidang olahraga itu nggak hanya dari kalangan tertentu.
Ada kalanya dari kalangan yang kita nggak memperkirakan.
Sebetulnya punya kemampuan dari Allah sudah terberi, tapi nggak terasah.
Nah, coach ini kan tukang asahnya nih. Bagaimana cara dia mencari anak-anak berbakat ini untuk kemudian diikutkan dalam satu kegiatan.
Bahkan kalaupun sampai tidak sampai tingkat nasional dan sebagainya.
Tetapi membuat anak ini.
Yang tadinya pemurung, pemarah, berubah perilakunya menjadi lebih positif, itu sudah sesuatu yang luar biasa.
Pasti si anak juga merasa, karena begitu dia punya perilaku positif, dia akan banyak diterima oleh lingkungannya kan.
Kepuasan batin inilah yang dirasakan oleh Naura maupun pelatih-pelatih lain ketika mereka berhasil membawa anak-anak didiknya menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Takutnya kan ya itu jadi negatifnya itu kayak tahu.

Kayak main ke laut, nggak jelas.
Main bola di sana sama anak, akhirnya berantem.
Gitu. Yang kemarin-kemarin kan sempat terjadi seperti itu.
Salah satu hal unik yang dilakukan oleh MFC adalah
Memantau langsung perkembangan para murid.
Dengan langsung mengunjungi orang tua mereka di rumah masing-masing.
Kegiatan ini dilakukan secara berkala.
Untuk membuka ruang komunikasi antara para pelatih dan orang tua.
Memastikan apa yang diajarkan oleh para pelatih selama latihan.
Diterapkan oleh para murid di rumah.
Selain itu, kunjungan ini dilakukan untuk menggali informasi.
Terkait latar belakang keluarga sang murid.
Sehingga para pelatih dapat menentukan pendekatan yang tepat.
Untuk membantu perkembangan murid tersebut.
Ito Sriwidigdo yang pindah ke Rusun Marunda setelah mendapat relokasi.
Sempat merasa khawatir.
Anak-anaknya terjerumus pada pergaulan yang bersifat negatif.
Sendirilah di sini kan masyarakatnya kan berbaurnya macam-macam.
Dari segi mana dari mana, takutnya kan ya itu jadi negatifnya itu.
Kayak tawuran, kayak main ke laut nggak jelas.
Main bola di sana sama anak, akhirnya berantem gitu.
Kemarin-kemarin kan sempat terjadi seperti itu.
Kini, Ito merasa bahagia melihat perkembangan positif anak-anaknya.
Perlahan-lahan, anak-anaknya mampu mengontrol emosi mereka dengan baik.
Setelah sebelumnya, mudah sekali bagi mereka untuk menunjukkan kemarahan.
Ia pun mengapresiasi upaya para pelatih.
Yang terus membangun silaturahmi dengan masyarakat sekitar.
Sehingga terbentuk kerjasama untuk mendidik anak-anak di Rusun Marunda.
Sekarang enggak, alhamdulillah di sini ada klubnya, jadi terorganisir.
Terus Kekontrol juga, kita pantau juga kan. Anak-anak kekontrol juga.
Alhamdulillahnya dari pelatihnya juga selalu menginfokan ke kita sebagai orang tua.
Perkembangan anak di lapangan seperti ini, seperti ini.
Jadi kita juga ikut ngebantu juga.
Jadi sama-sama kerjasama lah.
Seperti halnya Ito, Suningsih juga merasa senang.
Melihat perubahan mental pada anaknya setelah ikut berlatih secara rutin di MFC.
Seperti kayak masih kayak anak kecil lah.
Gimana ya, kayak anak-anak masih manja sama orang tua.
Jadi dia masih suka takut.
Kalau di main dikit-dikit nangis gitu.
Jadi kalau semenjak main futsal dia udah ada perubahan.
Kalau ada apa dia nggak cengeng, dia berani.
Dia kalau ada orang yang nginin dia, dia berani ngadepin, nanganin.
Jadi dia udah ada perubahan lah sebelum dan sesudah main futsal.
Siti Mutmainah, salah satu tokoh masyarakat di Rusun Marunda,
Mengakui peran positif sekolah futsal MFC.
Dalam perkembangan diri anak-anak Rusun Marunda.
Menurutnya, kehadiran MFC mampu mengobati trauma yang dialami anak-anak.
Karena sebagian besar dari mereka merupakan korban penggusuran.
Kalau sebelum adanya sekolah futsal ya.
Dulu tuh kebanyakan dari anak-anak sendiri hanya mereka bermain dan bermain gitu kan.
Yang mereka hanya dari bahasanya, dari tingkah lakunya.
Mungkin masih terbawa dari tempat mereka yang dulu.
Seperti apa kita di penjaringan di Muara Baru.
Tapi yang saya lihat begitu masuknya sekolah bola di sini.
Ya alhamdulillah, jadi dari anak-anak sendiri mereka banyak hal-hal positif.
Banyak kegiatan positif yang mereka dapat gitu kan.
Mereka jadi bisa lebih, nih loh saya, ternyata saya ada loh keterampilan seperti ini gitu kan.
Yang tadinya mereka yang lebih banyak terpuruk gitu kan.
Ibarat kata trauma namanya dia korban banjir gitu kan.
Jadi lebih-lebih semangat, lebih-lebih, oh saya ada kegiatan nih sekarang.
Jadi seperti itu ya kalau yang saya lihat sih.
Menurut peneliti olahraga Irman Jayawardana,
Pembangunan manusia melalui olahraga dapat menjadi lebih efektif.
Karena nilai-nilai yang muncul dalam olahraga terinternalisasi secara tidak sadar.
Melalui aturan main dalam olahraga tersebut.
Variabel inilah yang dikembangkan dalam community football gitu.
Cara bermain, tutur kata, kedisiplinan dalam berlatih sebenarnya itu bisa dipakai gitu ya.
Nah, dengan melalui olahraga mereka suka, mereka senang.
Mungkin akan lebih mudah menerapkan nilai-nilai itu ketimbang sekolah gitu kan, harus baca.
Bangun jam 7 gitu.
Ya. Aduh, sekolah bayanginnya gitu kan ya.
Nah, kalau ayo main bola tapi nggak boleh terlambat ya.
Main bola tapi nggak boleh ngomongnya, nggak boleh kasar ya.
Jadi membangun karakter orang.
Sebenarnya lebih ke awalnya pembangunan karakter sih dengan community ini gitu.
Menurutnya, kolaborasi antara warga, pemerintah, dan yayasan sosial di Rusun Marunda dapat menjadi contoh.
Bagaimana pembangunan karakter masyarakat dibangun melalui olahraga?
Meski demikian, ia menyayangkan pembangunan ekosistem olahraga di tingkat akar rumput masih jauh dari kata ideal.
Komunitas-komunitas olahraga yang muncul selama ini hanya bersifat sporadis.
Ia berharap pemerintah dapat berperan lebih besar lagi dalam pembangunan ekosistem olahraga di tingkat akar rumput.
Ya, berdasarkan research kami di Ganesport gitu ya.
Kita pernah mengkritisi juga bahwa anggaran dari kementerian itu.
Kalau kita ngomonginnya tadi.
Piala Dunia gitu ya.
Asian Games atau Olimpiade gitu, itu kan prestasi ya.
Padahal sebenarnya yang namanya negara.
Kalau asosiasi sih menurut saya nggak masalah.
Karena memang asosiasi ini punya dua kepentingan, yaitu mendukung prestasi.
Tapi mensupport kita bilangnya level 2-nya itu bisnis, industri.
Nah, kalau di kementerian harusnya kan untuk
Hajat hidup orang banyak gitu ya.
Tapi lucunya 2/3 dari anggaran kementerian itu dipakai untuk prestasi.
Padahal dan sepertiganya hanya
Justru hanya sepertiganya yang untuk grassroots.
Padahal kebijakan mereka harusnya lebih dari setengah udah pasti untuk grassroots.
Nah, itu yang menarik tentang negara kita.

Menurutnya, apabila pemerintah mampu menjalankan perannya dalam membangun ekosistem.
Olahraga di tingkat akar rumput dengan baik.
Maka akan sangat mudah sekolah futsal seperti MFC bermunculan di seluruh Indonesia.
Hal ini tentu akan berimplikasi pada kesehatan jiwa dan raga masyarakat Indonesia secara luas.